Sembilan anak usaha BUMN akan go public beberapa waktu mendatang dan mayoritas dari BUMN ini bakal meraup dana segar sekitar 20 triliun rupiah.
IPO akan dilakukan mulai kuartal 1 hingga kuartal 4 tahun 2017.
Mulai dari anak usaha Pertamina yakni PT Tugu Pratama, kemudian disusul anak usaha Pelindo 2 PT Jasa Armada.
Dari BUMN yang sudah TBK. So kita tunggu saja nanti di-announce oleh emiten itu sendiri selaku pemegang saham.
Mohon maaf mengenai itu, tetapi kurang lebih 20-an triliun kita bisa raise dari situ.
Yang bisa saya sebutkan misalnya yang non TBK induknya, misalnya Pertamina punya anak perusahaan namanya Tugu Pratama.
Nah, itu rencananya akan masuk bursa. Itu yang dalam priority lebih awal.
Mana lagi? Ada beberapa sayangnya memang itu induknya itu sudah TBK.
Biarkan nanti mereka pada saat yang tepat akan announce.